Lagian menurutku bagus kok kalau misalnya walaupun cuma pacaran nih, tapi orang tuanya tahu.
Soalnya kalau orang tuanya tahu kan pasti dijagain tuh pacarannya. Jadi nggak neko-neko.
Emang pertanyaannya lo diizinin?
Ya diizinin kali kalau orang tua gue tahu.
Tapi kan mereka nggak tahu. Jadi gue mau masuk hitungan backstreet, oke?
Terus bokapnya Haikal kan berlayar, nyokapnya juga udah gak.
Gue gak akan segan-segan untuk lapor suami gue kalau lo, Reva, sudah bersekongkol lagi.
Lo, Reva, bersekongkol lagi.
Gak takut, aduin aja.
Kenapa tuh muka begitu?
Nyolot amat ngajakin ribut.
Takut lah ribut sama nyomud mah tuh.
Iya, denger ini.
Beneran nyomud nggak bohong, beneran.
Nyomud mau ngapain nih pelintir-pelintir?
Ini kok nggak ada rekaman ya di sini?
Lo kemarin ngerekam suara gue kan di depan?
Kok gak ada sih rekamannya?
Oh, jadi lo ngerjain gue.
Lo bilang lo ngerekam suara gue, lo mau ngasih ke kantor polisi dan.
Suami gue ternyata handphone butut lo ini gak bisa ngerekam.
Iya kan ngerekamnya pakai otak Surti gitu.
Jangan, jangan, jangan.
Tangkap atau enggak?
Aduh, gue gak bisa kasar banget nih sama si Surti.
Takutnya tuh pembantu ngebuka.
Semua kelakuan gue ke Reva ataupun ke Mas B.
Sayang, kamu kenapa?
Udah minumnya?
Terus kenapa bengong begitu? Emang apa yang kamu pikirin?
Tadi pas aku ke bawah aku.
Sengaja lihat Reva baru keluar dari kamar Surti.
Maaf banget nih Mas, kayaknya mereka bersekongkol lagi deh.
Sayang, kalau menurut Mas kamu nggak perlu berprasangka sama Surti ataupun sama Reva.
Lebih baik kamu tanya langsung lah sama Surti atau sama Reva.
Apa maksud Reva datang ke kamarnya Surti?
Iya sih mas, tadi aku udah nanya, terus Surti bilang cuma ngomong biasa aja.
Tapi secara logika ini kan udah terlalu malam banget.
Masa Reva mau bela-belain ke kamar Surti kalau bukan hal yang penting?
Iya, betul. Tapi kamu juga mesti ngerti bahwa Surti pasti tahulah semua yang ada di rumah ini.
Bisa saja kan Reva nanyain bajunya udah dicuci atau belum.
Atau mungkin Reva mau nyuruh sesuatu.
Surti kan pembantu saya.
Iya benar, aku ngerti.
Biasanya Reva juga langsung manggil Surti, Surti, Surti yang nyamperin.
Gak pernah yang diem-diem masuk ke kamarnya Surti ngobrol gitu.
Biasanya kan manggil dari luar gitu loh, Mas. Ini tiba-tiba ada di kamar gitu.
Sayang, tadi kamu aja ke bawah kan bawa minum sendiri karena kamu nggak ingin malam-malam teriak-teriak kan.
Mungkin juga itu terjadi sama Reva.
Sayang, ya udah aku minta maaf ya sayang.
Kayaknya gue harus mengintai atau ngintilin Surti 24 jam. Biar gue ngerasa tenang.
Aha, gue punya ide. Lihat aja besok, gue akan pasang mata gue di kamar kalian.
Jadi ternyata Angel itu motoin si Adriana sama Boy lagi berduaan.
Terus dikasih tahu ke pembantunya Reva.
Terus dikasih tahu ke Reva.
Iya, ada apaan sih kok berduaan?
Iya, malah tadinya tuh Reva mau nanya langsung kan sama Angel.
Cuma gue bilang sama Reva, lo mendingan jangan tanya Angel.
Tuh Angel tuh gak bisa dipercaya.
Terus Angel tuh maunya kan.
Kayak Reva gak jadian gitu kan sama Boy. Angel maunya dia yang jadian sama Boy.
Tapi masalahnya itu, gue udah janji sama Reva kalau gue itu mau nyari tahu apa yang dibalik foto itu, kenapa bisa dihapus.
Ya aduh, kalau gitu urusannya gue juga bingung.
Megan, masalahnya tuh gini ya.
Gue itu gak tahu.
Terus udah gitu nih ya, ngapain mereka berduaan?
Ngapain ketemu gitu, udah apa?
Ya itu masalahnya.
Gue juga gak tahu. Kita gak ada yang tahu, makanya kita semua bingung.
Jangan-jangan mereka balikan ya?
Ya terus apa dong?
Tapi kok gue curiga ya?
Jadi kayak gue curiga aja kalau Boy tuh masih cinta sama Adriana.
Gue yakin banget kok, Boy itu udah cinta banget sama Reva.
Iya, gue tuh tau banget Boy. Gue kenal banget kok sama Boy.
Boy itu gak bakal deket deket sama cewek kalau dia tuh gak bener bener cinta sama tuh cewek.
Kayak dia sama Reva sekarang, kan dia cinta banget tuh sama Reva.
Makanya deketnya kayak gini, sampai kelepak-kelepak sih Boy.
Ya, tapi mereka kenapa gak jadian?
Yaitu karena orang tua mereka ngelarang mereka pacaran. Ya.
Iya, lagian Reva kan emang belum pernah pacaran, jadi kayaknya dia masih takut-takut gitu deh.
Lagian menurutku bagus kok kalau misalnya walaupun cuma pacaran nih, tapi orang tuanya tahu.
Soalnya kalau orang tuanya tahu kan pasti dijagain tuh pacarannya. Jadi nggak neko-neko.
Eko.
emang itu udah berarti
emang itu udah berarti
Pertanyaannya lo diizinin.
Ya diizinin kali kalau orang tua gue tahu.
Tapi kan mereka nggak tahu. Jadi gue mau masuk hitungan backstreet, oke?
Terus bokapnya Haikal kan berlayar, nyokapnya juga udah gak ada.
Jadi ya udah deh.
Jadi gue gak ikut hitungan.
Terus urusan Reva gimana dong?
Gue tehe, kalau gue tehe mah gue gak ke sini, keles, gue udah pulang di rumah lagi bobo.
Guys, masa udah jam 12 malam sih?
Aduh, Mel, berarti kita mikirinnya besok aja deh. Udah malam banget soalnya.
Mana nanti gue harus lewatin rumah tetangga gue yang kosong kosong.
Jangan ada cerita aneh-aneh gitu. Nggak mau, no, no, no, nggak mau.
Ya udah, gini aja, lo pada nginep di sini. Soalnya kan nggak bagus, anak cewek malam-malam pulang sendirian, nanti ada kunti lewat-lewat lagi.
Lagi pada ngapain?
Eh, kalian nggak tahu apa lupa waktu apa nggak lihat matahari sih? Udah gelap begini belum pada pulang, ntar pada nyariin orang rumah.
Cius mau pada nginep?
Nginep sih boleh aja ya, tapi udah pada bilang belum sama ortu?
Ya elah Meli, I bukan nanya you, I nanya friends you tuh.
Eh, sekarang jawab yang jujur. Udah pada bilang belum sama ortu?
Yah kan, I bilang juga apa, you think I nggak tahu apa?
Udah begini aja ya, you boleh pada nginep di sini asal you mesti telepon orang tua dulu.
Ntar I ketemu Puan.
Ini aku SMS dulu ya, Tante.
Sama SMS juga deh, Tan.
Ah, cakep dah.
Apaan lagi sih?
Kayaknya enak deh malem-malem makan nasi goreng, ya kan?
Ih, cucok banget.
Asem bener udah nginep nyusahin lagi. Bikin sendiri ah, males.
Eh, krucil ya.
Ingat lagunya Bang Roma, begadang jangan begadang.
Nah tuh, inget awas begadang, I bomb.
Makasih ya, Tante.
Emak gue kenapa gitu amat sih ya?
Besok gue udah pindah ke asrama.
Berarti ini hari terakhir gue kalau gue mau ketemu sama teman-teman.
Kayaknya gue harus atur rencana deh.
Supaya gue bisa ngadain pertemuan terakhir kalinya sama mereka semua.